Kementerian Kesehatan RI melaksanakan kick-off vaksinasi COVID-19 untuk anak usia 6 hingga 11 tahun mulai 14 Desember 2020.
Program vaksinasi anak tersebut serentak dilakukan di 115 kabupaten kota di 19 provinsi.
Di DKI Jakarta, lokasi peluncuran program vaksinasi COVID-19 untuk anak dilaksanakan di SDN Cempaka Putih 03, Jakarta Pusat.
Berdasarkan oleh kajian dari ITAGI dan EUA dari BP POM, berdasarkan atas evidence base yang sudah dilaksanakan.
Maka Sinovac ini mempunyai KIPI yang kecil, sehingga itu kita prioritaskan untuk anak-anak.
Sehingga anak-anak akan mendapatkan vaksin Sinovac.
Akan tapi beberapa negara juga menjalankan vaksinasi dengan platform yang lainnya.
Misalnya platform mRNA seperti Pfizer, Moderna, dan sebagainya.
Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhajir Effendi Selasa pagi.
Memantau pelaksanaan vaksinasi perdana anak usia 6 sampai 11 tahun di Depok.
Muhajir berharap dengan dimulainya vaksinasi bagi anak usia SD.
Para orang tua akan merasa lebih tenang ketika anak-anaknya mengikuti pendidikan tatap muka.
Berdasarkan data sensus 2020, jumlah sasaran vaksinasi anak usia 6 sampai 11 tahun.
Vaksinasi yang dilakukan secara bertahap diawali dari daerah yang cakupan vaksinasi dosis pertama.
Saat ini sebanyak 8,8 juta anak dari 106 kabupaten kota di 11 provinsi.
Sudah dapat menerima vaksinasi.
Sebanyak 6,4 juta dosis vaksin Sinovac yang akan digunakan.
Telah disiapkan hingga akhir Desember 2020.
Pemerintah berencana mendatangkan 58,
mendatangkan lima puluh delapan tujuh juta dosis vaksin pada dua ribu dua puluh dua
Guna memenuhi kebutuhan vaksin anak 6-11 tahun.
Ini penting karena anak juga merupakan mata rantai dari herd immunity.
Karena kalau anak-anak ini sudah divaksin, terlindungi.
Maka kakek neneknya yang dekat dengan yang bersangkutan.
Yang usia lanjut juga menjadi lebih aman.
Pelaksanaan vaksinasi anak usia 6 sampai 11 tahun di Semarang, Jawa Tengah.
Dijadwalkan mulai tanggal 21 Desember mendatang.
Kepala Dinas Kesehatan Kota Semarang, Abdul Hakam menyebutkan,
Sedikitnya 165 ribu anak sudah terdaftar untuk vaksinasi.
Rencananya pelaksanaan vaksinasi akan dipusatkan di sekolah.
Dan diprediksi rampung dalam 2 pekan.
Liputan CNN Indonesia.